Setelah dimulai, berbagai strategi bisnis online pun mulai dijalankan.
Walaupun sekarang mereka juga diperkuat.
Tim 4 tim itu sih menurut gue sih sudah siap dan sudah sangat layak lah bersaing di papan atas.
Bukan hanya di parlemen.
Meskipun saya tahu mereka tidak bisa seluruhnya ya, tapi setidaknya ada upaya itu.
Pengen lebih lebih dari itu.
Mereka diarak menuju tempat resepsi dengan iringan berbagai kesenian, termasuk galombang.
But di offense juga.
Menjadi salah satu opsi ya untuk para pemudik yang mungkin lelah begitu ya, bisa istirahat di hotel per jam ini.
Seperti mungkin masuk ke saham atau reksadana saham gitu ya.
Oke, lalu bagaimana dok penanganan rehabilitasi medik untuk para penderita osteoporosis ini?
Juga melihat dan merasakan betapa Ustadz Hasan Makarim.
karena kita enggak ngomongin satu satu nih enggak ngomongin kredit perbankan enggak ngomongin kredit pinjol
Dan menurut gue sih sepertinya akan bisa compete di.
undang undang pemilu.
Waktu pandemi itu terjadi ya kita menghadapi.
1, 2, 3, 4, 5.
Mumpuni buat ngelakuin rebound gitu.
Kalah 30 poin dengan Anthony Bean ya bisa dibilang cukup mati kutu juga di game itu gitu.
Saya pikir kita tidak akan kehilangan pemandangan ya di Monas ya.
Yang menjadi salah satu upaya dari Direktorat.
Soalnya kan banyak juga nih latihan online nih selama pandemi ini kan.
Menurut gua tuh Bali dan Raja Wali itu punya.
Tapi ada juga terminal dipinggirkan.
Karena Indonesia belum mengacu kepada sistem scoring seperti yang terjadi sekarang, gitu ya.
Sekarang kita masuk ke segmen 2, kita ngomongin IBL.
KBRI Seoul, ada Zelda Wulan Kartika. Kita sapa, annyeonghaseyo.
Itu terjadi yang namanya efek ekor jas tadi.
Macam-macam di Bandung Transmetro Pasundan, ada Banjar Pakulan, ada total ada 11 kota lah.
Kerebut duluan sama Prawira, gue gak ngerti gimana.